Gubernur Papua sekaligus kader Partai Demokrat Lukas Enembe telah resmi ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK terkait dengan kasus ini.
Syarif Hasan selaku anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat menyatakan Partai Demokrat akan menghargai proses hukum yang berjalan di KPK.
Meski ada kader partainya yang terseret kasus korupsi, Syarif tidak merasa khawatir akan elektabilitas partainya menjelang pemilu 2024.
Semuanya harus dilakukan secara akuntabel. Ya, kita mendukung KPK ya, bahwa pemberantasan korupsi itu harus dituntaskan dan tidak boleh tebang pilih.
Jadi kita komit tentang itu. Jadi sekali lagi ini adalah suatu ketindakan pribadi.
Jadi tidak ada kaitannya dengan.